Selain di Uni Emirat Arab, WNI yang berada di beberapa negara asing lainnya juga sudah merayakan Idul Fitri.
Salah satunya adalah di Belgia.
Dan sudah bergabung bersama kami ada Duta Besar Indonesia untuk Belgia, Luxembourg, dan Uni Eropa,
Ada Bapak Yuri Oktavian Tamrin yang berada di Brussel sekarang.
Pak Yuri, minal aizin wal faizin, selamat Hari Raya Idul Fitri sebelumnya.
Halo Bu, Mbak, selamat Lebaran.
Mohon maaf lahir batin.
Mohon maaf lahir batin juga.
Pak Yuri, bisa diceritakan bagaimana keseruan perayaan Idul Fitri oleh umat Muslim di Belgia sana, Pak?
Wah, ini spesial sekali ya.
Banyak warga kita datang tidak hanya dari Belgia, Luxembourg, tapi juga dari Prancis, ada dari Lille, dari Groningen.
Ya maklumlah, setahun sekali kita berkumpul di sini.
Tidak hanya Muslim tetapi juga warga Indonesia lainnya.
Kita menjadikan hari ini hari bahagia untuk kita semua.
Spot-spot untuk mengambil foto-foto untuk Facebook.
Ada makanan Indonesia.
Pokoknya kita bersuka cita hari ini.
Hari ini hari spesial.
Pak Yuri, kegiatan-kegiatan apa saja yang kemudian dilakukan oleh KBRI untuk meningkatkan lagi antusias WNI saling bersilaturahmi sampai sore nanti mungkin?
Kita mengabarkan apa namanya open house ini sudah jauh-jauh hari.
Namanya ini event yang ditunggu-tunggu oleh masyarakat.
Kebetulan Wisma Indonesia di Brussel ini besar.
Jadi anak-anak bisa berlari-lari di sini.
Bisa melakukan banyak aktivitas.
Jadi kita senang semua di sini hari ini.
Apa yang membuat masyarakat Indonesia mungkin menghadiri ke tempat tersebut?
Apakah ada makanan-makanan Indonesia supaya bisa menikmati atau mencicipi atau menghilangkan kerinduan lah untuk Indonesia?
Makanan Indonesia komplit di sini.
Ada ketupat sayur, ada bakso, ada siomay, ada sate, macam-macam.
Tidak hanya cuma makan aja, tetapi memang ini teman-teman kan musim ujian ini.
Jadi mungkin setelah belajar relaksasi sedikit untuk mungkin minggu depan akan ujian full.
Jadi banyak teman-teman PPI datang.
Pak Yuri, kalau tadi sudah melaksanakan sholat Id di sana.
Apa topik dari khotbah atau temanya yang diberikan, yang disajikan kepada masyarakat Indonesia di sana?
Ya, temanya sangat konkret dan real gitu ya.
Bagaimana memastikan hasil Ramadan itu membuat kita lebih bertakwa.
Kita benar-benar mencapai kesuksesan yang real.
Nggak cuma dapat lapar dan haus.
Ada berapa warga Indonesia, Pak, di Belgia?
Semuanya 2.600, Mbak. 2.600.
Tapi yang hadir tadi pagi waktu sholat Id mungkin ada 500-600 orang.
Dan ketika open house di sini nanti masih terus sampai sore kan.
Sejauh ini adalah 400-500 di sini nih.
Baik, sampaikan salam kami kepada warga negara Indonesia di sana.
Pak Yuri, terima kasih banyak atas waktunya.
Bapak Yuri Octavianus.
Terima kasih, bye.